Cabang olahraga bela diri asli Kamboja, Kun Bokator sukses menyumbangkan medali perdana di SEA Games 2023 Kamboja.
Total kontingen Indonesia mengoleksi satu medali perak dan lima perunggu dari cabang olahraga ini.
Medali perak disumbangkan oleh Alfadila Ramadan dari nomor men single Bokator Sprint Form Kamis malam waktu setempat.
Sementara 5 medali perunggu disumbangkan oleh Delsya Anggraini dari nomor Women's Single Bamboo Shield Form.
Upacara pembukaan SEA Games 2022.
Kamboja sendiri rencananya akan digelar pada Jumat malam nanti.
Indonesia akan tampil di 31 cabang olahraga dengan total 599 atlet.